Sekarang kita kembali ke dalam negeri.
Kongres pemilihan Ketua Umum PSSI akan berlangsung pada tanggal 10 November mendatang.
Salah satu kandidatnya adalah Tony Aprilani.
Apa yang akan dilakukan oleh anggota Komite Eksekutif PSSI ini?
Bila terpilih sebagai orang nomor satu di PSSI?
Wawancara koresponden Indonesia Erlangga Wisnuaji dengan Tony Aprilani.
Sekaligus menutup CNN Indonesia Sport Weekend kali ini.
Update juga informasi olahraga Anda di portal berita kami di cnnindonesia.com.
Nama Tony Aprilani adalah nama yang sudah tidak asing lagi.
Seorang pengusaha, mantan anggota DPR.
Dan selama beberapa tahun terakhir adalah anggota Komite Eksekutif PSSI.
Dan kini Tony Aprilani adalah salah satu kandidat calon ketua umum PSSI.
Pak Tony, informasinya ini Anda itu dicalonkan ya Pak?
Bukan mencalonkan diri sebagai ketua umum.
Pertanyaannya, Anda benar-benar ingin menjadi ketua umum PSSI atau bagaimana, Pak?
Ya, karena itu mekanisme proses pencalonan ketua umum.
Wakil ketua umum dan komite eksekutif di PSSI.
Sesuai dengan regulasi FIFA dan AFC adalah.
Harus dicalonkan oleh members minimal atau anggota-anggota voters.
Saya kan sekarang komite eksekutif. Ya.
Dalam perjalanan dari 2010.
Belum tuntas rasanya PSSI ini ditempa badai masalah terus kan.
Oleh karena itu tentu teman-teman saya dengan teman-teman voters dan members ini.
Mempunyai suatu keinginan untuk memajukan persepak bolaan.
Oleh karena itu, voters maupun members ini.
Ada yang menginginkan saya.
Untuk maju menjadi salah seorang calon ketua umum di PSSI.
Tapi kalau menurut Pak Tony memajukan sepak bola Indonesia.
Caranya gimana, Pak?
Pembinaan sepak bola ini tidak semudah membalikan telapak tangan.
Jadi itu butuh proses.
Saya waktu itu jadi ketua PSSI Jawa Barat itu tahun 2000.
Baru sekarang 2016, 10 tahun setelah itu baru mendapatkan buahnya.
Yang mendapatkan buahnya ini tentunya adalah ketuanya yang meneruskan visi misi saya.
Bukan dia merombak total.
Nah, ini pun di PSSI pusat.
Persepak bolaan di negara kita tentu tidak akan jauh formulasinya dengan itu.
Sekarang kita tinggal punya nggak keberanian?
Menghabisi para pemain-pemain atau pengurus PSSI yang sering bermain-main.
Baik itu di bidang mafia.
Baik itu di bidang pengaturan skor.
Baik itu di bidang pengaturan match fixing.
Ini hal-hal yang sangat strategis.
Pada saat itu saya banyak memberikan satu masukan baik itu di forum rapat exco.
Maupun langsung kepada ketua umum dan wakil ketua umum.
Bahwa yang dilaksanakannya ini tidak sesuai dengan kaidah-kaidah dan regulasi dan juga di dalam statuta.
Nah, ternyata pada saat implementasinya itu sangat sulit.
Karena ternyata orang-orang dalam, di kesekretariatan, di kesekjenan.
Itu orang bermain.
Nah, pengalaman inilah barangkali salah satunya saya ngobrol-ngobrol dengan teman-teman voters maupun teman-teman members PSSI.
Menjadi salah satu drive, ya, salah satu kenapa saya diminta oleh teman-teman ini untuk maju di salah satu calon ketua umum.
Dan juga di samping itu saya juga tentu mempunyai keinginan.
Keinginan untuk membenarkan.
Membenahi persepak bolaan lebih baik lagi ke depan.
Tapi gini Pak, kalau ada tanggapan kan Pak, bahwa ada pendapat lah bahwa ini sudah saatnya ini PSSI bersih dari orang-orang lama nih.
Ganti semua dengan wajah-wajah baru.
Pak Tony Apriliani sendiri termasuk orang-orang yang sudah cukup lama di PSSI kan Pak?
Kalau saya sangat sangat sangat setuju ya.
Padahal di satu sisi.
Kalau misalnya kita mau dengan jujur katakanlah, siapa sih di dalam nanti yang akan memimpin PSSI ke depan?
Kan ada aturannya.
Minimal calon ketua umum atau calon komite eksekutif itu harus sudah berkecimpung di olahraga sepak bola 5 tahun.
Itu saja kan udah membutuhkan waktu.
Kita semua tahu nih PSSI selama ini lebih sibuk dengan lebih banyak ributnya, lebih banyak intrik-intrik politiknya.
Gimana Anda bisa membenahi itu?
Sementara itu isinya udah terlalu menggurita lah.
Keributan ini saya pikir itu karena memang ada orang-orang ya, katakanlah dalam tertentu yang tadinya memang sedang menguasai di situ tergeser.
Tergeser, kemudian orang keliru menilai gitu kan.
Keliru menilai dalam artian federasi ini harus betul-betul dikelola oleh orang-orang yang profesional.
Itu yang pertama.
Anda merasa Anda sebagai orang yang
Saya sudah profesional karena sudah 3 periode saya di parlemen, saya cukup profesional.
Tidak pernah saya tersentuh oleh apa pun.
Termasuk oleh hukum.
Padahal saya waktu itu posisi saya sangat strategis.
Di sepak bola juga sudah pernah.
Anggaran, saya ketua keuangan dan seterusnya.
Alhamdulillah tidak pernah saya tersentuh oleh urusan hukum.
Karena saya tetap menggunakan regulasi.
Di sepak bola pun saya sama.
Di Jawa Barat pun sama.
Dan saya akan terapkan di PSSI.
Terima kasih, Pak Tony.
Sukses nanti di Kongres tanggal 10, Pak.
terima kasih doakan ya
Kasih Pak Tony. Ya.